Usaha dalam politik ya, begitu. Namanya dunia usaha ya.
Cari-cari lah ya, kalau tinggal Bawaslu-nya lah.
Kalau saya sih wajar-wajar aja ngeliat gitu, namanya semangat ya.
Tapi ini Bawaslu lagi memproses juga katanya jam.
Kita lihat aja, tunggulah. Saya nggak mau memberikan beban dia kita yang mengambil sikap.
Kasih beban dia saja.